Kaget dengan cincin pertunangan itu, Tante. Tapi Mila memang benar-benar tidak bisa menerima pertunangan ini. Kenapa, Mila? Apa kurangnya Fadil untuk
Lalu kenapa, sayang?
Kamu cepat keluar dari kotak itu ya, sayang.
Mama udah pengen banget ngegendong kamu.
Kamu akan menjadi laki-laki yang kuat.
Kamu akan menjadi laki-laki.
Yang bertanggung jawab.
Seperti Om Fadil.
Karena sampai sekarang.
Mama belum bisa memberikan kau papa.
Tapi kamu tenang aja.
Di sini ada mama kok.
Mama kan selalu jagain kamu.
Seperti waktu nenek jagain mama.
Kamu cepat keluar ya dari tabung kaca itu.
Mama kan pengen banget gendong kamu.
Mama peluk kamu.
Mama mau bercanda sama kamu.
Biar kita selalu sama-sama ya.
Kamu harus bertahan ya, sayang.
Kamu harus bertahan demi Mama.
kamu atau mama
namanya rakau ng alternatif
pertahu dia seperti lu
di sisi ada
eh dia sulit dong
Syukurlah kamu udah sehat.
Maafin atas perbuatan aku waktu dulu.
Gak ada yang perlu dimaafin kok, Do.
Ini Eka, anak aku.
Kamu tahu nggak, Dok?
Kenapa aku namain dia Eka.
Karena dia anak pertama kan?
Dan Eka itu artinya satu kan?
Aku ambil dari nama Edo dan Kamila.
E dan K.
Ini anak kita, Do.
Ini anak kita.
Kenapa sejak ada di sini gue selalu mimpiin Kamila?
Dan gue akan.

Gue juga kangen pengen lihat bayinya Kamila.
Sadar, Do, sadar, sadar, sadar, sadar, Do.
Kamila tuh gak bakal mau ketemu sama lo.
Dia nggak mau ketemu sama lo.
Lagian dia juga udah tunangan sama Fadil.

Sadar. Makasih, Tante.
Maaf ya, pagi-pagi kita udah datang ke sini.
Soalnya Tante kepingin tahu kenapa Mila menolak pertunangan itu dan ingin mengembalikan cincin itu, Mila.
Tante sampai nggak bisa tidur semalaman mikirin masalah ini.
Tante tenang aja.
Kamila akan menjelaskan semuanya sama Tante sekarang.
Maaf kalau Kamila kurang sopan.
Boleh nggak Om Tama dan Kak Fadil keluar dulu sebentar?
Kenapa kami harus keluar, Mila?
Karena Kamila mau bicara sama Tante Ambar.
Om juga ingin mendengar apa yang akan kamu katakan.
Tapi Kamila hanya mau bicara dengan Tante Ambar.
Ikutin aja kemauannya Kamila.
ke rumah spesejahan
saya mau menangkal faik
Mila.

di rumah sama tante
ini mau berhenti jadi stres
Apa Kamila akan menceritakan semuanya sama Mama, Dil?
Dia pasti akan melakukannya.
Mama pasti akan syok sekali.
Papa nggak mau Mama tertekan, Dil.
Tapi Papa juga nggak mau Kamila kenapa-napa.
Bukan nggak mungkin Mama pasti akan marah sekali sama Kamila.
Fadil tahu, Pa.
Fadil juga sangat cemas.
Tapi Fadil yakin saat seperti ini.
Suatu hari nanti pasti akan terjadi juga, Pak.
Kamu benar, Dil.
Gak ada alasannya untuk mengulur-ngulur masalah ini lagi.
Apa pun keputusan Mama.
Apa kamu akan tetap menikah dengan Kamila?
Atau kamu akan meninggalkannya.
Kalau Mama memintanya, Fadil.
Fadil nggak akan meninggalkan Kamila.
Fadil akan tetap menikahi Kamila, Pa.
Papa akan bantu kamu, Dil.
Mudah-mudahan semarah-marahnya Mama.
Tidak akan sampai membuat Kamila drop lagi ya.
Tante tahu Tante terburu-buru.
Menginginkan pertunangan kamu dengan Fadil.
Tanpa meminta izin dulu dari Mila.
Tapi Tante pikir kamu harus punya semangat untuk hidup, Mila.
Dan Tante mau kamu segera sadar dari koma kamu.
Kita semua mau melakukan apa pun.
Asal kamu cepat sembuh.
Mila, kalau kamu kaget melihat cincin dan pertunangan itu.
Tapi tolong jangan kembalikan cincin itu, Mila.
Tante, Mila bukan hanya kaget dengan cincin pertunangan itu, Tante.
Tapi Mila memang benar-benar tidak bisa menerima pertunangan ini.
Apa kurangnya Fadil untuk Mila?
Enggak, Tante, bukan itu.
Apa Mila tidak suka dengan keluarga Tante?
Enggak, Tante, bukan itu.
Keluarga tante udah baik sekali kok sama Mila.
Lalu kenapa, Mila?
Mila, dulu saya sangat tidak setuju dengan hubungan kamu dan Fadil.
Tapi sekarang saya sudah menyetujuinya, Mila.
Bahkan saya.
Dengan tangan terbuka mau menerima Mila apa adanya.
Kenapa Mila masih belum mau menerima ini semua, Mila?
Tolong Mila, kamu jangan menyusahkan diri kamu sendiri, sayang.
Hidup ini sudah susah.
Kamu sudah hidup sebatang kara.
Kamu gak punya siapa-siapa, Mila.
Kamu sudah ditinggalkan oleh ibu kamu.
Jadi tolong Mila jangan mempersulit keadaan.
Biar bagaimanapun, Fadil itu kan ayah dari anak kamu, Mila.
Apa kurangnya Fadil?
Jangan-jangan Mila memang mau bayi kamu nggak punya ayah.
Iya, begitu.
Enggak, Tante.
Bukan itu, Tante.
Kamila akan mengatakan semuanya.
Kamila akan mengatakan apa alasan Kamila menolak pertunangan ini.
Ini semua bukan karena Kamila nggak suka sama Kak Fadil.
Bukan karena Kamila nggak suka sama keluarga tante.
Enggak, Tante. Keluarga Tante udah baik banget sama Mila, Tante.
Tapi Mila nggak bisa menerima pertunangan ini karena.
Aku
itu bukan anak kak fadil tante
Aku
aku ingin memimpinnya